Tidak mungkin aku menggunakan tenaga dalamku.
Racun ini akan menjalar ke jantungku.
Aku tidak bisa membiarkan Mahesa mencelakai Anggini.
Aduh, Raden, kenapa, Raden?
Andini, tolong jagain Raden.
Paman akan kejar orang itu.
Iya, Paman.
Siapa tahu penawarnya ada di sana.
Ya, Paman.
Iya.
Astagfirullahaladzim.
Kamu teh Ki Conggeng ya?
Aku sudah bilang.
Aku.
Tidak akan membiarkan.
Kian Santang menginjakan kakinya di tanah Pajajaran.
Pokoknya serahkan racun penawar itu.
Aku akan.
Dengan satu syarat.
Langkahi dulu mayatku.

begitulah suku mereka
besar besaran an illustration

dia prestasi satu aan
bukan saya itu atu
Kamu lihat-lihat atuh.
Cuma segitu kemampuan kalian.
Dasar orang-orang besar mulut.
Putraku, Walang Sungsang meninggal, Nyomas.
Ya Allah, tidak mungkin.
Tidak mungkin, Nyomas.
Nyai Ratu, saya teh tidak berbohong.
Jenazah Walang Sungsang ada di Balai Irung sekarang.
Aku harus melihatnya.
Tidak, aku harus menemui putraku Walang Sungsang.
Aku harus menemuinya.
Tidak ada pelayan satupun yang bisa meninggalkan tempat ini tanpa seizinku.
Aku ingin melihat jenazah putraku Walangsungsang.
Aku tidak akan mengizinkanmu datang ke Balairu.
Aku ingin bertemu dengan putraku Walangsungsang untuk terakhir kalinya sebelum ia dikuburkan.
Rai, aku ingin bertemu dengan putraku.
Kamu pun seorang ibu kan, Rai?
Kamu pernah mengandung, kamu pernah melahirkan seorang putra sama sepertiku, Rai.
Jangan menyentuhku sembarangan.
Jangan sekali-kali memanggilku dengan sebutan
Rai, aku mohon, Rai, aku ini.
Cepat bawa dia ke kamarnya segera.
Jangan sentuh saya, lepas!
Dirimu sekarang hanyalah seorang pelayan.
Rai, Rai, izinkan aku untuk melihat wajah putraku Walangsungsang.
Rai, kamu bisa melakukan apa pun padaku.
Asalkan kau mengizinkanku melihat putraku Walang Sungsang.
Aku yang melahirkannya.
Aku yang menimangnya.
Aku mengorbankan nyawaku deminya.
Aku sangat merindukan putraku Walang Sungsang.
Izinkan aku, Rai.
Izinkan aku, beri aku kesempatan.
Ya Mas, aku ingin menemuinya.
Racun ini ganas sekali.
Kalau aku lepaskan tenaga dalamku, racunnya akan segera menjalar menyerang jantungku.
Selamatkanlah aku dari keganasan racun ini, ya Allah.
Jangan sentuh guruku.
Mau fisik yang sah.
Sebaiknya kau minggir.
Untuk membunuh seseorang yang sudah sekarat karena racun.
Apa kau tidak mampu, Mahesa?
Anggini, mereka bukan lawanmu, Anggini. Tidak, Guru.
kita juga kayu terbaik
semogaitation primera au lumbar
Murid dan gurunya.
Akan kuhabisi sekalian.
Tidak mungkin aku menggunakan tenaga dalamku.
Racun ini akan menjalar ke jantungku.
Aku tidak bisa membiarkan Mahesa mencelakai Yang Gini.